Aduh, gue baru lihat lagi WA-nya Rizky.
Cie yang lagi dicek.
Apaan sih lu? Kepo banget.
Pakai ngusik hidup gue lagi, gak usah komen.
Gue juga penasaran ah.
Kok tumben sih gak ada notif?
Sebenarnya ingin minta bantuan Bu Nawang.
Untuk meluluhkan hati Pak Remon.
Dan saya berjanji saya akan menghancurkan hidupnya pacar anak saya.
Saya rasa nggak bijaksana ya.
Kalau Bapak itu mengikuti semua kemauan anak Bapak.
Apa itu bisa mendewasakan anak Bapak?
Cuma Bu Nawang yang berani protes soal semua yang sudah aku lakukan untukmu.
Gak usah ngikutin gue.
Siapa juga yang ngikutin lo?
Jadi pangeran lagi sama Putri.
Saya jujur, Bu Nawang, saya tidak tahu apa-apa masalah demo di kantornya Pak Alex.
Ya mungkin Pak Remon nggak terlibat ya, Pak.
Itu tuh terjadi sebetulnya karena dampak di kantor Pak Alex itu.
Ada gosip kalau perusahaannya akan pailit, Pak.
Ya mungkin saja karena saya sudah menarik semua dana investasi saya di perusahaan Pak Alex.
Kenapa Pak Raymond harus melakukan
Itu, Pak.
Sebenarnya saya malas membicarakan ini.
Lagian Bu Nawang tumben bicarakan ini.
Apa disuruh Pak Al ya?
Saya sebetulnya membahas ini karena.
Karena memang dampaknya besar di perusahaan, Pak.
Jadi di kantor itu kisruh banget.
Teman-teman saya banyak yang nggak tenang karena mereka takut di PHK.
Udah gitu Pak Alex juga dia jadi kalang kabut, Pak.
Ini yang aku harapkan.
Alek kalang kabut dan bisnisnya akan menjadi hancur.
Saya minta maaf ya, Pak Remon.
Menarik dana investasi karena.
Ada masalah pribadi dengan Pak Alex.
Menarik dana investasi itu di dunia bisnis itu sudah biasa, Bu Nawang.
Tapi bagi saya alangkah tidak elok.
Kalau ini kita bicara.
Kalau memang Pak Remon berpendapat seperti itu, Pak.
Tapi saya harap memang Pak Remon menarik dana investasi dari kantor Pak Alex.
Bukan karena Pak Raymond membawa masalah pribadi ke ranah bisnis kan?

Saya.
mereka akan mencari dana bisnis
saya tuh kagum ya
Dengan pencapaian bisnis Pak Remon yang semakin meningkat, Pak.
Dan itu pasti butuh kejujuran yang tinggi ya, Pak.
Saya harap sih kekaguman saya ke Pak Raymond gak pernah luntur.
Karena saya yakin namanya kejujuran itu, Pak, mahal sekali.
tidak ada yang bisa dipercaya

mereka akan mencari dana bisnis

dan itu pasti butuh kejujuran yang tinggi

Baru lihat lagi WA-nya Rizky.
Cie yang lagi dicek.
Pakai ngusik hidup gue lagi, gak usah komen.
Gue juga penasaran ah.
Kok tumben sih gak ada notif?
Biasanya banyak yang ngechat gue.
untuk nomor telepon delapan satu dua tiga empat lima enam tujuh delapan sembilan
Kok mobile datanya nggak bisa dipakai ya?
Iya, saya sendiri.
Saya Pangeran Alexander.
Udah.
makasih ya mbak
Papa bener-bener hentiin semua fasilitas gue.
Bahkan sampai akses telepon.
Kasih.

Gue gak boleh nyerah.
Nunjukin.
menjadi waktunya bisa jadi kekasih

balikin hp gue
Pinjem kali, usus goreng, pelit banget sih.
Bukan masalah pelit.
Tapi gue beli kuota itu pakai uang.
Lo main ambil-ambil aja lagi.
Gak ada makasih lagi.
Karena dari tadi gue juga belum sempat ngasih kabar sama sekali ke dia.
Karena gue dapet kerjaan.
Gak jauh kok dari tempat lo nurunin gue tadi pagi.
Di sini gue juga baik-baik aja.
Dari gaji yang gue dapat dari sini.
Tolong kasih tahu Citra juga ya, Ki.
Akhirnya lo bisa dapat kerjaan.
Nanti gue sampein juga ke Citra.
Sekarang juga gue ke sana buat jemput lo.
Kita udah sampai, Mel, di rumah.
Lo gak perlu bilang makasih, Mel.
Jujur gue udah senang banget bisa anterin lo kayak gini.
Lo tuh orangnya baik banget.
Gue beruntung punya temen kayak lo.
Gue udah percaya banget ya sama lo, yo.
Kasih tau gue ya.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
Padahal dengan kondisinya saat ini.
Seharusnya dia bisa dapat perhatian.
Lebih dari pangeran.
Bukannya malah dicuekin kayak gini.
Mau buka hatinya ke gue.
Pasti gue bakal jagain dan nemenin dia.
Gio beneran gak mau ngomong jujur ke gue soal My Prince?
Gue bakal buat Gio jadi ngerasa bersalah udah tega bohongin gue.
Kenapa lo nekat jalan sendiri?
Ya, gue pikir lo udah pulang.
Makanya gue jalan sendiri.